Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Rasulullah SAW sangat mengapresiasi.
Sangat memberikan perhatian khusus terhadap kaum muda pada zamannya.
Saya kira bukan saja pada masa Nabi.
Kita sekarang pun juga sangat memberi harapan terhadap kaum milenial.
Apalagi kaum milenial ini nanti akan menjadi jaya tidak lama lagi.
Karena kita masuk negara, salah satu negara yang sangat diuntungkan dengan.
Populasi kita yang insya Allah akan mencapai puncaknya.
Bonus population itu kira-kira 5 atau 6 tahun lagi akan datang.
Karena itu saya ingin mengingatkan kepada kita.
Apa yang dilakukan Rasulullah Muhammad SAW terhadap kaum mudanya pada waktu itu. Ya.
Suatu saat Rasulullah SAW memberikan pengajian di masjidnya.
Di Madinah pada waktu itu.
Tiba-tiba datanglah seorang pemuda.
Yang tegak, tegar begitu.
Membawa sebuah lampu yang sangat terang.
Lampu itu yang jelas bukan lampu listrik ya.
Bukan lampu serongkeng.
Tapi lampu apa? Allahu a'lam.
Belum pernah ada lampu yang seterang itu.
Ditemukan oleh seorang pemuda yang masih relatif umurnya masih sangat muda pada waktu itu.
Lalu Rasulullah beranjak dari tempat duduknya.
Menjemput pemuda yang menghadiahkan lampu untuk masjid Nabi itu.
Apa kata Rasulullah?
Lihatlah, ini seorang pemuda usianya memang belum matang dari segi biologis.
Tapi prestasinya sudah mampu menciptakan lampu seperti ini.
Seandainya saya masih punya anak perempuan.
Saya akan kawinkan engkau dengan.
Orang yang paling berharga.
Atau sesuatu yang paling berharga dalam hidupnya adalah anak.
Anaknya Rasulullah seandainya ada anak perempuan.
Akan dikawinkan dengan sang pencipta teknologi baru seperti itu.
Jadi Rasulullah itu sangat mengapresiasi seorang pemuda.
Tapi mampu menemukan sesuatu yang baru yang belum pernah ada sebelumnya.
Dalam kesempatan lain.
Ini menarik nih.
Ketika Rasulullah Muhammad SAW mau mengganti panglima angkatan perangnya.
Nah, yang dipilih oleh Nabi ialah Usama bin Zaid.
Umurnya baru 19 tahun.
Bisa kebayang nggak para pemirsa?
Umur 19 tahun menjadi panglima angkatan perang.
Nabi diprotes oleh sahabat-sahabat senior.
Ya Rasulullah, kenapa kita memilih orang seperti ini?
Itu kan ada Umar.
Sahabat yang lebih senior.
Lalu Rasulullah mengatakan.
Jangan memandang enteng orang yang masih muda usianya.
Boleh jadi usianya masih muda.
Tapi prestasinya sangat luar biasa.
Dan seperti itu yang dilakukan dan dialami oleh Usama bin Zaid.
Jadilah dia panglima angkatan perang.
Bahkan yang menarik adalah.
Selama Usama bin Zaid memimpin peperangan.
Tidak pernah pasukan Rasulullah umat Islam itu kalah.
Selalu tampil sebagai pemenang.
Ini hebat kan?
Setelah Rasulullah wafat.
Digantikan oleh Abu Bakar As-Siddiq.
Abu Bakar pun juga masih mempertahankan Usama bin Zaid.
Karena luar biasa.
Anak muda ini sangat berprestasi.
Kita teringat juga.
Bagaimana sosok figur Nabi Musa yang ditampilkan dalam Al-Quran.
Sesungguhnya orang yang paling.
Tepat untuk diangkat menjadi.
Pegawai, karyawan, pemimpin perusahaan.
Manajer dalam suatu company.
Ialah orang al-qawi al-amin.
Orang muda tapi kuat kokoh.
Al-Amin dan berprestasi.
Jadi yang paling mudah dan paling berprestasi.
Serta Al-Amin, terpercaya.
Itu lebih hebat daripada yang lain.
Makanya itu Nabi Musa pada waktu itu diangkat.
Menjadi apa ya?
Semacam pegawainya Nabi Yakub pada waktu itu.
Nah, apa yang terjadi pada waktu itu?
Selama Nabi Musa itu.
Diangkat menjadi pemimpin atau karyawan atau pegawai.
Dari orang tadi.
Maka sepanjang itu Nabi Musa itu menunjukkan prestasinya.
Jadi tiga kasus yang saya tunjukkan tadi.
Menjadi bukti buat kita bahwa sesungguhnya Islam itu sangat menghargai pemuda yang berprestasi.
Nah, kita semuanya sebagai warga bangsa Indonesia ini.
Kita sebentar lagi akan panen apa yang disebut dengan bonus population ini.
Indonesia nanti pada satu saat yang akan datang tidak lama lagi.
Akan dihuni oleh orang orang yang produktif.

sementara negara negara barat yang lain
akan dipadati oleh orang orang yang produktif

Sementara negara-negara barat yang lain.
Akan dipadati oleh orang-orang jumpo.
Nah, para kaum milenial.
Mari kita membekali diri kita dengan keterampilan-keterampilan.
Tapi sekali lagi saya mengingatkan.
Tidak ada artinya keterampilan hebat apa pun.
Tidak ada lagi artinya kecerdasan, kecerdasan apa pun.
Tapi kalau keimanan kita itu kurang.
Ayat yang disampaikan tadi.
Yang paling bagus diangkat untuk menjadi karyawan pegawai.
Yang mudah dan kokoh tapi terpercaya.
Jadi para kaum milenial ini.
Faktor yang terakhir ini nggak boleh dipandang enteng.
Jadi keimanan, kecerdasan spiritual ini sangat penting.
Jangan sampai hanya kita iqra, iqra, iqra, iqra melulu.
Tapi nggak ada bismirabbiknya.
Iqra tanpa bismi rabbik itu nanti akan melahirkan monster.
Jadi jangan ilmu, ilmu, dan untuk ilmu.
Tapi harus ada kesadaran religius juga.
Bismi rabbik, ingat nama Allah.
Jangan hanya membina karir habluminannas.
Tapi habluminallahnya nggak jalan.
Itu juga nggak akan menjadi sukses sebagai khalifah.
Inilah harapan kita semuanya.
Semoga bulan suci Ramadan kali ini.
Insya Allah akan mengorbitkan kaum muda yang ada sekarang ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.